Selanjutnya yang bersangkutan diduga telah melanggar ketentuan pasal 2 ayat 1 dan pasal 3.
Juncto pasal 18 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, juncto pasal 56 KUHP.
Ibu Helena, Ibu, tanggapannya dong, Bu.
Pada hari ini sebagaimana disampaikan oleh
Tindak pidana khusus dalam perkara tindak pidana tata niaga timah di wilayah IUP PT Timah.
Telah memeriksa tiga orang saksi.
Di mana salah satu dari tiga orang saksi tersebut, yaitu saudari HLN.
Berdasarkan alat bukti yang telah ditemukan dan setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Penyidik menyimpulkan telah cukup alat bukti untuk menetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Selanjutnya yang bersangkutan kita lakukan pemeriksaan.
Dan untuk kepentingan penyidikan.
Kita lakukan penahanan di Rutan Salemba.
Cabang Kejaksaan Agung untuk 20 hari ke depan.
Kasus posisi yang bersangkutan adalah bahwa.
Yang bersangkutan selaku manajer PT QSE.
Diduga kuat telah memberikan bantuan.
Mengelola hasil tindak pidana.
Kerjasama penyewaan peralatan processing peleburan timah.
Di mana yang bersangkutan memberikan sarana dan prasarana melalui PT HSE.
Untuk kepentingan dan
Keuntungan yang bersangkutan dan para tersangka yang lain.
Dengan dalih dalam rangka untuk penyaluran CSR, dana CSR.
Selanjutnya yang bersangkutan diduga telah melanggar ketentuan pasal 2 ayat 1 dan pasal 3.
Juncto pasal 18 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, juncto pasal 56 KUHP.
Mungkin itu yang bisa kami sampaikan, barangkali nanti ada pertanyaan, silakan.
Silahkan teman-teman media yang Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.